Cepat sadar dari kekeliruannya.
Diperlakukan seperti ini. Mbak, Mbak harus
Bertahan demi bayi dalam kandungan Mbak.
Mas Bas pulang dalam keadaan mabuk. Dan aku sering sekali.
Mencium parfum wanita dan belepotan lipstik. Masya Allah. Sudah sejauh itu, Mbak? Iya. Rasanya aku pengen sekali pulang ke rumah orang tuaku di kampung. Jangan.
Mbak, jangan. Nanti apa kata tetangga, Mbak? Ya Allah, Mas Baskoro.
Gadis itu ya? Ya Allah, ternyata.
Ternyata benar dugaanku. Suamiku sudah
Selingkuh. Mbak Yati? Mas Baskoro selingkuh. Astagfirullahaladzim. Dengan siapa, Mbak? Di mana
Parkiran mall. Emak nggak sengaja.
Ngeliat tadi malam juga dia nggak pulang. Mak harus sabar ya, Mak.

Luar kota. Mas, kenapa sih kamu bohong sama aku, Mas? Siapa
Perempuan yang sama kamu jalan di
Bukan siapa-siapa. Aku ini masih istri sah kamu, Mas. Tolong jangan bohongin aku. Kenapa sih kamu selingkuh? Udah, kamu jangan ngatur aku. Mas. Mas, kita hidup di dunia ini hanya
Sementara, Mas, nggak abadi. Kenapa sih kamu nggak kembali ke
Jalan Allah, Mas. Mas, kekayaan itu sering kali menjerumuskan kita. Aku capek.
Kayak gini terus, Mas. Kamu jangan banyak atur. Aduh, Mas. Astagfirullahaladzim. Kamu kenapa, Umul? Usus buntuku.
Ya udah, kamu tunggu sini dulu ya. Saya mau pinjam mobil.
Baskoro. Fadli, Fadli, sini, sini kamu. Ada apa, Pak? Dengar, kamu jagain ibu ya. Bapak mau pinjam mobilnya Pak De. Iya, Pak. Sabar sebentar ya. Bu, Ibu kenapa, Bu? Nggak bisa. Memangnya mobilku ambulan? Bawa aja pakai becak. Mas, Bri, ada apa, Bri? Begini loh,
Mbak, istri saya ini usus buntunya kambuh lagi.
Kamu kok mendendam sih? Ini kan
Ada Pak Badrun. Ada apa ini, Pak? Pak Badrun, saya mesti antar istri saya ke rumah sakit. Ayo saya.
Iya. Makasih loh ini Pak Badrun ya. Iya.
Maafin Masmu ya. Dia memang sudah keterlaluan.
Bri, Mbak harap kamu juga jangan marah ya.